Sekolah nyaris ambruk, puluhan siswa sekolah dasar negeri di Bekasi terpaksa belajar dengan kondisi memprihatinkan.
Di gudang logistik Badan Penanggulangan Bencana Daerah Kabupaten Bekasi.
Proses belajar mengajar pun menjadi tidak maksimal lantaran tempat belajar yang tidak layak.
Seperti inilah proses belajar mengajar siswa Sekolah Dasar Negeri Ridho Manah 1, Cibarusah, Bekasi, Jawa Barat.
Siswa sekolah yang berjumlah lebih dari 90 siswa menempati gudang logistik Badan Penanggulangan Bencana Daerah Kabupaten Bekasi.
Seluas 108 meter persegi yang dibagi 6 kelas.
Kondisi belajar mengajar seperti ini membuat para siswa sulit berkonsentrasi.
Lantaran terdengar riuh oleh suara siswa dan guru yang belajar satu ruangan.
Selain itu, atap gudang yang berbahan material seng membuat ruangan udara di dalam gudang panas.
Dua. 2 tahun. Sekolahnya hancur.
Kalau belajar di sana di gedung BPBD itu gimana? Nyaman nggak?
Kenapa nggak nyaman?
Udah 2 tahun.
Nyaman nggak sekolah di sana?
Gerah dan terganggu.
Itu kan disekat-sekat gitu.
Fokus gak kalau lagi guru lagi nerangin gitu?
Fokus gak kedengeran gak?
Nggak suka berisik.
Proses belajar mengajar telah digelar selama 2 tahun terakhir.
Hal tersebut terpaksa dilakukan lantaran Sekolah Dasar Negeri Ridomana 1.
Sudah tidak layak lagi ditempati.
Kondisi sekolah yang dibangun tahun 1975 tersebut sudah rapuh.
Atap dan genting sekolah sudah ambruk termakan usia.
Sedangkan tembok mulai retak dan lapuk.
Pihak sekolah sebenarnya sudah mengajukan anggaran terhadap pemerintah daerah Kabupaten Bekasi melalui Dinas Pendidikan.
Namun hingga kini pemerintah daerah belum memberikan anggaran perbaikan gedung sekolah dasar tersebut.
Anak-anak belajar di gedung BPBD itu dikarenakan tempat ini, bangunan sekolah ini sudah tidak layak lagi untuk ditempati anak-anak.
Jadi sangat mengkhawatirkan seperti itu.
Alhamdulillah, saya sejak diberikan tugas baru di sini, saya langsung cross check ke Dinas Pendidikan dan di sana sudah terdaftar SD Negeri Ridogalih 01.
Untuk tahun anggaran 2019 itu harga mati akan dibangun.
Para siswa dan guru berharap adanya bantuan dari pemerintah untuk memperbaiki sekolah.
Agar kegiatan belajar mengajar bisa dilaksanakan dengan selayaknya.